Siapa suruh nantangin aye?
Secara Mahmud itu orang yang paling suka dengan tantangan. Ya.
Yang otaknya isinya cuma pengen ambil warisan si Mahmud.
Kagak mampu ngalahin otak Mahmud yang kebal.
Dasar lu mak pendos.
Manusia penuh dosa.
Aduh ya Allah.
Ini rumah nih ya.
Dengaran abang ya?
Nggak baik kalau setiap ada masalah keluarga.
Lu kudu harus ngadu ke orang lain.
Kasian kan orang lain masih punya masalah juga.
Lagi namanya keluarga.
Harus bisa menyelesaikan masalah keluarganya sendiri.
Lagian malam-malam begini ngapain sih?
Gangguin Haji Sulam.
Emang keluarganya kurang bijak.
Kita ngomongin aja ntar di rumah.
Kita kan saudara, Mut.
Alah, Mpok, nggak usah bijak dah.
Lu kan memang saudara gua, saudara kandung lagi.
Abang juga diam aja deh.
ini sebenernya ada apa sih

tidak ada apa apa sih
ya ada masalahnya
nggak ada masalahnya
Sih? Hah?
Nah, ini sih yang pasti nih.
Ini pasti ada masalahnya nih, Ji.
Lu kudu hati-hati sama keluarga lu.
Itu cuma pura-pura doang.
Niatnya sih pengen ngancurin keluarga lu.
Jadi kudu waspada lah.
Masya Allah, Nur.
Kenapa sih lo tega?
Memfitnah keluarga sendiri.
Tuntutan warisan yang belum dikasih.
Kita bisa musyawarahkan.
Sandiwara apa lagi nih Umi?
Bohongin kita semua ya?
Si Mpok Maimunah.
Kalau main lenong.
Bisa nangis kayak si Maimunah begitu?
Dan Haji Sulam sekeluarga.
Kalau memang percaya sama Mahmud.
Karena selama ini.
Suka usil dan jahil, Mak.
Suka iri dan dengki.
Kalau memang ayam ini bini.
Saya nggak ada tempat lagi di sini.
Kita pengen perbaiki diri, Ji.
Pengen nebus kesalahan.
Kuping gua ngedengernya.
Udah yuk sekarang kita pulang aja.
Tadi lu bilang mau pulang.
Sekarang lu berhenti.
Lo mau balik lagi ya?
Malah duduk di situ.
Ngomongin soal begituan.
Ji, Ji, tunggu Ji.
Ji, lu emang kagak percaya tadi?
Sama pemberitahuannya si Mahmud.
Lu mesti percaya, Ji.
Di balik perubahan Haji Muhyiddin sama bininya.
Itu ada rahasia di balik rahasia.
Alias licik, lo tau gak?
Lu mesti percaya sama laporannya si Mahmud.
Kenapa gue mesti percaya sama si Mahmud?
Kan dia adiknya Muhyiddin.
Jadi dia lebih tahu.
Pikiran lu emang barbar sih.
Lu nyadar gak sih?
Siapa orang yang paling lu gak percaya di dunia ini siapa?
Si Mahmud kan?
Gue percaya sama omongannya si Mahmud.
Kok tiba-tiba lu percaya sama si Mahmud?
Apa lu udah tobat?
Lu setuju Mahmud nikah sama Atika anak lo?
Eh, Ji, ini asal tahu aja ya, Ji, ya.
Turunan 14 tanjakan.
Kagak bakalan gue redo, gue ikhlas punya mantu yang modelnya si Mahmud.
Ini udah malem.
Ah, gue sih pengen banget tuh.
Omongannya si Mahmud ditanggapin sama Haji Sulam.
Pintu gua mau tutup.
Kuncinya gue yang pegang.
Ditelan juga gak apa-apa.
Lu tuh jahat banget sih jadi orang ya.
Ngejelekin keluarga sendiri lu di depan orang lain.
Kayak pahlawan kemaleman.
Pakai mau bocorin rahasia kita masih sulam lagi loh.
Ye, siapa suruh nantangin aye?
Secara Mahmud itu orang yang paling suka dengan tantangan.
Yang otaknya isinya cuma pengen ambil warisan si Mahmud.
Jadi kecil, kagak mampu ngalahin otak Mahmud yang kebal.
Dasar lu mak pendos.
Manusia penuh dosa.
Aduh ya Allah.
Ini rumah nih ya.
Lebih disukain sama setan daripada sama malaikat.
Nih si Mahmud setannya.
Udik dan payah lu.
Cengar cengir aja kayak kuda kencing.
Hah, ayo demen aja be.
Lihat Babe udah berdamai sama Bang Mahmud.
Gua nih berdamai.
Buat Haji Sulam.
Bukannya buat si Mahmud yang buat ngedeketin lo.
Siapa juga yang mau dideketin sama Bang Mahmud?
Ntar kalau Bang Mahmud udah beneran dapet jatah warisan.
Boleh deh deketin Tika.
Eh, lu jadi perempuan matre lu ya.
Atika ini pan janda muda beranak atu.
Jadi kalau mau nikah lagi,
Ya harus nyari yang kaya dong.
Buat mempanin ayam pada haus, Be.
Ya, jadi bini muda juga kagak kenapa-napa deh.
Asalkan bisa ngasih jaminan hidup.
Kayak Om Surya.
Lu lanjutin omongan lu, lu.
Terusin omongan lo.
Mulut lu gua tutup sama lakban ini.
Besok lo bujuk Mang Ojo, ya.
Supaya dia bisa ngebujuk juragan lo.
Bujuk soal apaan, Be?
Bujuk soal itu perdamaian yang palsu.
Babe tau dari siapa?
Kata si Mahmud, lu tahu gak?
Lu dengerin sih kuping lu.
Depannya aja gue ngobrol sama mpok lo.
Muhyiddin sama bininya punya rencana licik.
Ame Haji Sulam.
Perdamaian tuh bohong, pepesan kosong, lu tahu gak?
Kalau perjanjian Babe sama Bang Mahmud.
Entu pepesan kosong juga.
Aja lu kayak kompor tahu.
Tanya bener-bener baik-baik jawabnya kayak orang gila.
Umi diem diem punya bakat terpendam juga.
Wah elah, gak kalah dengan Hema Malini.
Aduh, Umi jadi tersanjung deh.
Umi disamain sama bintang film India.
Yang pada zaman Umi masih SMP.
Itu kan aktingnya, Bang. Iya.
Tapi kalau soal kecantikannya kira-kira gimana?
Soal kecantikan Mi.
Lantaran Umi seumur dengan dia.
Jadi namanya sudah tuir.
Sebel dia sama abang, gak pernah muji deh segitu aja. Lah Rum pikirin.